Bharada E, terlihat juga tersangka lainnya yaitu Kuat Ma'ruf.
Proses rekonstruksi atau reka adegan peristiwa atau kasus pembunuhan terhadap Brigadir J ini dipandu oleh anggota kepolisian termasuk tim Inafis.
Yang saat ini sedang berada di ruang tengah rumah dinas Kadiv Propam Polri.
Pada hari ini Rabu.
Tanggal 7 September 2000.
Tim penyidik akan melakukan.
Di Mako Brimob Kelapa II.
Di Dittipid Siber.
Pada pukul
Kemudian rencana tindak lanjut.
Penyidik akan segera.
Melengkapi berkas perkara.
Dan mengirimkan ke.